Ternyata Reva udah megang HP-nya lagi, mah.
Dia ternyata yang ngambil diam-diam di kamarnya mama.
Ih, ngeselin banget itu anak.
Gak sopan masuk-masuk ke kamar mama.
Lihat aja, nanti sampai rumah mama pites kalian.
Mama marahin biar tau rasa.
Tapi aku juga kesal sama Mas B, Ma.
Reva udah megang hpnya sendiri.
Dari mana dia bisa pegang HP ini sendiri?
Mas nggak tahu.
Mas nggak tahu, aku nggak nyangka banget ya, Mas.
Mas kan tahu tadi pagi itu kita ribut banget sama mama.
Dan ternyata sekarang udah ada di tangan Reva.
Padahal tadi aku udah ngomong.
Kalau Reva tuh anak yang baik yang gak mungkin masuk ke kamar mama.
Secara diam-diam kalau bukan Surti?
Dan ternyata benar.
Reva emang gak punya etika sama sekali, dia bisa diam-diam masuk ke kamar mama.
Tapi itu kan memang handphonenya Reva.
Jadi menurut Mas nggak apa-apa dia melakukan itu.
Memang itu haknya dia.
Kecuali kalau Reva ngambil handphone punya mama kamu.
Maka Mas gak akan pernah bisa maafin Reva.
Mas, aku sama mama ambil handphonenya Reva itu.
Dengan tujuan yang baik.
Kita berdua tuh sayang sama Reva.
Kita gak mau Reva asik teleponan.
Sementara kan Reva harus belajar dan sebentar lagi ujian.
Niat kita tuh baik.
Mas tidak sependapat.
Mas tidak setuju kalau kamu mengambil handphonenya Reva.
Tanpa sepengetahuan dia.
Apalagi Reva kan lagi ujian.
Kalau dia tahu handphonenya hilang, maka itu membuat.
Pikirannya malah terganggu.
Itu yang membuat Mas kayaknya keberatan gitu loh.
Kalau kamu melakukan itu.
Ya, bagaimanapun juga.
Kalau menurut Mas,
Memang Reva butuh handphone itu, sayang.
Jadi menurut Mas,
Tindakan aku kali ini.
Gak sepantasnya aku dan mama melakukan itu demi kebaikan Reva.
Demi kebaikannya Reva.
Aku salah lagi.
Serah Mas deh. Ya.
Sayang, denger dengerin sayang.
Gimana kalau seandainya.
Reva butuh bantuan Mas.
Gimana dia bisa menghubungin Mas?
Gimana Mas juga bisa menghubungi dia?
Atau dia bisa menghubungi Mas kalau dia nggak punya handphonenya?
Ya jujur aja Mas lebih senang kalau dia megang handphone.
Jadi kapan pun Mas membutuhkan sesuatu.
Informasi tentang Reva.
Mas tinggal telepon dia.
Dia pasti marah lagi.
Adriana memang suka marah.
Apalagi kalau seandainya Adriana tahu.
Kalau Reva itu pulang sekolah.
Belajar mama teman-temannya.
Dan yang menjadi gurunya adalah Boy.
Bisa meledak marahnya dia.
Bingung bikin konsep harus kayak gimana ya?
Bikin konsep tapi ngebayanginnya.
Wajahnya si Keket.
Yailah si klien.
Kok mau-mauan deh.
Pakai bintang iklannya artis jadul.
Ya, kan jadi susah bikin konsepnya.
Lu, kamu masuk ke ruangan saya ya.
Ada apa ya, Bu?
Kamu tolong terusin bikin konsep ya.
Buat si Keket.
Kamu berembuk sama teman-teman yang lain juga gak.
Gimana bikin konsep yang bagus.
Dengan bintang jadul.
Kayaknya mendingan ibu yang bikin deh, Bu.
Biar konsepnya bagus.
Kalau kita yang bikin.
Nanti malah jelek, Bu.
Aduh, udah gak apa-apa.
Artisnya juga udah jelek.
Bikin apa adanya aja.
Muah, muah, kiss dari jauh aja.
Soalnya gue yakin.
Pasti lagi bau kan?
Huh, makin panas aja nih ruangan.
Ya jelas gue ada di sini dong.
Model buat iklan.
Hari ini tuh kagak ada schedule-nya cuy.
Eh, gue gak mau tahu.
Lu suruh semua orang siapin.
Wah, yang di luar sana siapin.
Ini ruangan bikin gua blebeb-blebeb.
Nggak pakai lama.
Aduh, buruan.
Sekarang nih ya.
Gue mau lihat konsepnya dong.
Udah jadi belum?
Gimana mau maju perusahaan kayak begini?
Daripada kita ngobrol di sini.
Mendingan kita ngobrolnya di studio deh.
Sebenarnya sih gue nggak ngobrol.
Gue gak mau tahu ya.
Gue harus kelihatan cantik ya.
Ya udah deh.
Udah emang pemain dulu.
Tapi kan vintage.
Vintage kan lebih mahal.
Gue gak pernah disuguhin minum ya di sini ya.
Udah panas.
Gak pakai minum.
Ya udah deh.
Kalau lu mau ditinggal sendirian di sini sih.
Kalau gue sih mau ke studio sekarang.
Kok ditinggal sendiri?
Mendingan kita kerjain rumus ini dulu ya.
Pecahin rumusnya nih.
Yan.
pas ga perlu hajar
Ini.
Udah serius.
Boy. Maaf ya.
Kalau nggak serius.

Ma, ternyata Reva udah megang HP-nya lagi, Ma.
Dia ternyata yang ngambil diam-diam di kamarnya mama.
Ih, ngeselin banget itu anak.
Gak sopan masuk-masuk ke kamar mama.
Lihat aja, nanti sampai rumah mama pites kalian.
Mama marahin biar tau rasa.
Tapi aku juga kesal sama Mas B, Ma.
Mas B itu nyalahin kita berdua.
Be nyalahin kamu.
Berarti nyalahin mama juga dong.
Iya lah, Ma.
Menurutnya Mas B, kalau kita ngambil HP Reva tanpa izinnya Reva, itu salahnya kita, Ma.
Aku disalahin sama Mas B.
Kok gitu sih punya mantu?
Lihat aja, Be nanti juga bakal mama labrak sekalian.
Kesel mama jadinya kalau kayak gini, Adriana.
Kok jadi gini sih?
Kan kita punya alasan yang benar.
Kalau kita nahan handphone itu supaya Reva konsen ke.
Bukan masalah apa-apa juga.
Alah, Ma, terserah Mama deh gimana caranya mau ngasih tahu mereka, mau marahin mereka.
Aku udah gak ngerti lagi gimana caranya, Ma.
Aku jadi pusing ikutan stres juga, Ma.
Pokoknya mama bakal balas kelakuan Reva.
Be juga bakal kena damprat sekalian.
Udah beres pokoknya nanti mama urusin semua.
Kalau udah lagi bete nggak mood kayak gini, ngapain gue di kantor?
Ngapain gue kerja?
Mendingan gue hangout deh sama teman-teman gue.
Udah paling bener deh itu.